Indonesia, Marsekal Hadi Tjahjanto SIP, dan Kepala
Karnavian, PhD. Untuk membentuk barisan di samping kiri pemimpin. Atas perhatian.
Kami haturkan selamat pagi dan selamat datang kepada yang terhormat.
Pita tanda operasi, perwakilan yang ditunjuk mengambil tempat.